Dan aktivis anti korupsi Zainal Arifin Mokhtar sebagai pemimpin atau pimpinan Komite Pengawas Perpajakan atau Komwasjak.
Mereka tiba dengan menggunakan pesawat.
Rumah juga sekarang udah mau 2 bulan belum kebayar.
Apalagi kita cita-citanya tahun 2045 lumbung pangan dunia.
Untuk menjaga aset keraton dan sisanya beraktivitas di dalam tembok keraton.